Dari pesta narkoba kasus yang menjerat Ketua Parvi Gatot.
Brajamusti memasuki babak baru.
Delapan anak yang mengaku diperlakukan tidak senonoh oleh Gatot.
Kemarin melapor ke Komisi Perlindungan Anak Indonesia di Jakarta.
Sementara di Nusa Tenggara Barat hari ini Gatot bersama istrinya.
Menjalani pemeriksaan pertama terkait kepemilikan narkoba.
Yang ditemukan di rumahnya akhir Agustus lalu.
Melalui kuasa hukum Elsa Sharif,
Delapan anak yang mengaku diperlakukan tidak senonoh oleh Gatot Brajamusti.
Selasa sore mendatangi kantor KPAI di Jalan Teuku Umar Menteng, Jakarta Pusat.
Dari laporan ini diketahui modus yang dilakukan Gatot adalah.
Menjadi penyalur bakat untuk menjadi penyanyi.
Gatot juga mengharuskan anak-anak tersebut dikarantina.
Tetapi kemudian dijejali narkoba hingga tak sadarkan diri dan diperkosa.
Kedelapan anak yang mengaku sebagai korban perilaku menyimpang Gatot tersebut.
Hingga kini masih mengalami trauma.
Semua korban yang rata-rata berusia 14 tahun itu wanita.
Kita baru menyampaikan 8.
Tetapi yang laporan polisi kita baru satu.
Kenapa demikian? Karena kita memerlukan orang tua.
Karena itu persyaratan dari kepolisian.
Orang tua harus dilibatkan, jadi kita koordinasi dengan kepolisian.
Dan juga ada anak-anak yang belum siap menghadapi polisi.
Jadi itu akan saya bawa ke KPAI.
KPAI berjanji akan terus mengikuti perkembangan.
Tamu dari tim pengacara Bu Elza Syarief.
Untuk mengajukan dugaan terjadinya.
Tindakan kejahatan seksual terhadap anak.
Yang dilakukan oleh tersangka GB ya.
Sementara itu, di markas Polda Nusa Tenggara Barat,
Saat ditanya wartawan soal kasus aborsi.
Dan pelecehan seksual yang dituduhkan.
Rabu ini adalah agenda perdana Gatot menjalani pemeriksaan.
Menyangkut kepemilikan sabu-sabu.
Yang ditemukan di rumah Gatot di Jakarta 29 Agustus lalu.
Pemeriksaan hari ini terkait dengan BB narkotik.
Yang diketemukan di Jakarta.
Yang di sini.
Tetap, yang sini kan sudah diperiksa.
Mataram, kemudian kelanjutannya. Berapa TKP?
Istri Gatot, Dewi Aminah, juga akan menjalani pemeriksaan Rabu ini.